Kita beralih ke informasi lain, ini mengenai Gubernur Aceh nonaktif Irwandi Yusuf yang divonis 7 tahun hukuman penjara dalam sidang putusan yang dilaksanakan di Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi Jakarta Pusat pada Senin malam.
Menurut hakim, Irwandi terbukti menerima imbalan atau gratifikasi sebesar 1 miliar 50 juta rupiah secara bertahap.
Irwandi merasa dicurangi dan dizolimi dan akan mengajukan banding atas vonis ini.
Menjadi terdakwa tak membuat Gubernur Aceh nonaktif Irwandi Yusuf meninggalkan media sosial.
Sesaat sebelum sidang vonis dimulai, Irwandi menyempatkan menyapa warga secara langsung melalui media sosial Facebook Live.
Hakim adil. Kan hakim wakil Tuhan di bumi ini. Nah.
Di waktu yang sama, Irwandi juga yakin bahwa hakim akan memberikan putusan yang adil karena hakim adalah wakil Tuhan di dunia.
Namun sikap Irwandi kemudian berubah setelah vonis dijatuhkan.
Menyatakan terdakwa Dr. Hewan H. Irwandi Yusuf MSc telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana.
Korupsi menerima suap bersama-sama secara berlanjut, dan korupsi menerima gratifikasi beberapa kali.
Irwandi divonis 7.
Tahun penjara oleh hakim karena terbukti menerima imbalan atau gratifikasi pada dana otonomi khusus Aceh yang dialokasikan untuk proyek pembangunan di Kabupaten Bener Meriah.
Imbalan sebesar 1 miliar 50 juta rupiah ia terima secara bertahap.
Atas vonis tersebut, Irwandi tidak terima dan merasa dicurangi.
Serta dizolimi, Irwandi pun akan mengajukan banding.
Dan saya merasa dicurangi, didalimi.
Allah supaya membalas kezaliman.
Selain Irwandi, staf khususnya saat menjabat gubernur atas nama Henry Yuzal.
Divonis 4 tahun penjara, denda 200 juta rupiah atau kurungan 3 bulan penjara.
Sementara terdakwa lain atas nama Teuku Saiful Bahri yang berperan sebagai perantara.
Dijatuhi hukuman 5 tahun dan denda 300 juta rupiah atau kurungan 3 bulan penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ditanyakan apakah kepada terdakwa.